Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Acara rebutan gunungan di Kelurahan Sambikerep, Surabaya.
Nyaris berubah menjadi arena adu jotos.
Dua orang pemuda terlibat pertikaian.
Akibat tidak terima disenggol saat berebut gunungan.
Usai doa dipanjatkan, ratusan warga Kelurahan Sambikerep, Surabaya.
Langsung berebut gunungan yang berisi berbagai macam buah-buahan dan hasil bumi.
Baik dewasa, ibu-ibu, maupun anak-anak saling berebut untuk mendapatkan gunungan.
Aksi ributan ini sempat diwarnai selisih paham antara dua pemuda.
Hingga nyaris baku pukul.
Beruntung kericuhan tersebut dapat segera diredam.
Gunungan sendiri merupakan rangkaian acara ritual tahunan sedekah bumi.
Yang bertujuan untuk mengucap syukur pada Sang Pencipta atas hasil bumi yang melimpah.
Mengucapkan syukur atas keberadaan kita karena kita sehat.
Kerja kita baik, ya jadi mengucapkan rasa syukur kepada Tuhan.
Bumi kita itu tumbuh subur, ya, subur dinikmati bersama oleh warga Kelurahan Sambikerep.
Khususnya di RW 4 ini.
Sebelumnya puluhan gunungan.
Hasil bumi ini diarak keliling desa oleh warga.
Mereka kemudian berkumpul di lapangan untuk membacakan doa.
Agar segala aktivitas diberkahi Tuhan Yang Maha Esa.